Kamu nggak pernah isi air radiator ya?
Yaudah gini aja.
Mending sekarang kamu saya antar.
Biar mobil ini diurus sama orang bengkel.
Daripada kamu telat praktek kan?
Aduh, Rafael gak usah repot-repot.
Itu teman satu kuliah.
Cuman waktu itu.
Jadi saya terpaksa ngambil beberapa mata kuliah.
Jadi saya ikut angkatannya Andin deh.
Ya, karena itulah.
Saya sama Andin jadi akrab.
Jadi deket banget dong.
Andin itu udah saya anggap sebagai adik saya sendiri.
Kamu tahu dong.
Waktu kasus Andin di penjara.
Justru waktu itu saya lagi ngambil S2 di Seoul.
Makanya saya nggak tahu.
Saya juga baru tahu.
Setelah saya ketemu sama Andin.
Di kampus Pelita Nusa.
Saya ngerasa ada yang aneh sih.
Rasanya nggak mungkin Andin melakukan hal seperti itu.
Ya, sama sih aku juga mikirnya kayak gitu.
Waktu itu aku sama Angga sempat nyelidikin.
Ya, saya juga sempat selidikin.
Cuma sampai sekarang.
Saya belum ketemu petunjuk baru.
Kalau kita cari waktu untuk nyelidikin bareng?
Hah, ide bagus tuh.
Ya udah aku izin pamit dulu ya.
Ini novelnya aku pinjam gak apa-apa kan?
Aku sekalian mau langsung ke rumah sakit.
Saya juga harus segera ngajar.
Kita ke depan sama-sama. Aku sama Mas.
Mau oleh-oleh apa? Pa? Kenapa kok senyum-senyum? Ini mah, Andin barusan chat aku.
Dia bilang dia lagi liburan ke Bromo sama Malang sama Al.
Papa senang dia liburan sama Al.
Mama juga ikut senang dengarnya.
Mudah-mudahan mereka akur ya, Pak ya.
Udah gak ada ribut-ribut lagi.
Elsa pasti sedih sekali mendengar Andin bahagia sama Aldebaran.
Sementara rumah tangganya sama Nino sedang terancam bubar begini.
Padahal kemarin Mbak Andin mau cerai.
Tapi ternyata rumah tangga dia bisa utuh lagi.
Sekarang malah rumah tangga gue yang di ujung tanduk.
Papa nggak perlu dibawain apa-apa, nak.
Papa nggak perlu oleh-oleh.
Papa minta cucu aja dari kamu sama Al.
Ayo Michelle.
Kamu.
nanti aku pindah
nanti aku pindah
Nanti kalau kamu udah selesai baca novelnya, kamu kabarin saya.
Soalnya saya mau minta pendapat kamu.
Selamat pagi, Pak. Dengan Bapak Rafael.
Ini dengan siapa ya?
Velg pesanan Bapak sudah masuk dari Jepang.
Mau dipasang kapan ya, Pak?
Sejam lagi saya sampai sana.
Baik, Pak. Terima kasih.
Aduh, kok gak mau nyala sih mobilnya?
Ini pasti gara-gara kelamaan gak diservis deh.
Terus gimana dong?
Loh, kok Michelle nggak jalan-jalan?
Apa ada masalah?
Kok belum jalan?
Aku gak tahu kenapa gak bisa jalan, Rafael.
Biar saya periksa.
Kamu nggak pernah isi air radiator ya?
Pasti ini mobil jarang kamu servis.
Yaudah gini aja.
Mending sekarang kamu saya antar.
Biar mobil ini diurus sama orang bengkel.
Daripada kamu telat praktek kan?
Aduh, Rafael gak usah repot-repot ya.
Aku bisa pesan taksi kok.
Lagian saya juga mau ke bengkel daerah sana.
Kamu mau ke rumah sakit sejahtera kan?
Ya udah bentar ya.
tak ada stuff ya
Aku udah banyak salah sama mereka.
Aku udah banyak bohong.
Aku nggak enak, makanya aku meminta maaf.
Papa temenin kamu ya.
Papa temenin kamu.
Oke, Mama juga akan ikut.
Mama akan dukung kamu.
Makasih ya, Pa, Ma.
Yaudah, Mama ambil tas dulu ya, kita jalan.
Kalau gue dapetin hati papa dan mamanya Nino.
Mereka pasti akan bantu gue buat bujukin Nino balik lagi sama gue.
Gue harus bisa dapetin kepercayaan mereka lagi.